Gak sih? Semalam tuh ya badan gue digigitin nyamuk.

Aja gak mau datang juga. Oh gitu ya.

panggilanmu bunda mama atau ibu
Mana sih? Hah? Ke kos.
Sahabat muda, masih
terus apa lagi ya
Di sini.

Seru ah. Puisinya Roman yang tentang ibu.
Agenda. Tapi tadi apa ya?
Ya.
Panggilanmu.
Itu lebih mulia dari.
Ada bakso uratnya. Kalau bakso urat bikin gua marah. Ya. Urat gua ntar.
Gue kan bukan siapa-siapanya Wulan.
Ya gue gak bisa ngelarang dong mau dia jalan sama Roman kek.
Mau dia jalan sama Devon kek.
Kalau Roman emang jadian sama Wulan.
Mungkin gue bakal mundur dari kehidupannya Roman.
Yang kau maksud mundur itu apa?
Kau ini dramatis sekali.
Kalau misalkan gue kalah dari Devon, ya it's okay.
Tapi kalau misalnya gue kalah dari Roman, yaitu sahabat gue.
Gue gak bisa liat mereka jalan berdua tiap hari depan gue.
Kau dengar ya?
Kenapa Roman bisa dekat sama Wulan?
Karena Roman usaha.
Kau tau kenapa Devon bisa dekat sama Wulan?
Ya karena Devon usaha.
Sekarang saya tanya sama kamu.
Kau udah usaha belum?
kau tahu kenapa
kau tahu kenapa
Kau denger ya?
Bob Marley pernah bilang.
Usaha tidak pernah mengkhianati hasil.
Sebelum kejadian ini terjadi.

baik tuhan mengontrolkan aku
Kelihatan ada dia.
Tau gitu gue.
Sini dulu. Eh, Susan, lo tau gak?
Gak sih? Semalam tuh.
Badan gue digigitin nyamuk nungguin Roman.
Tapi Roman tetep aja gak mau datang juga.
Oh gitu, ya ampun.
Kok gitu? Ya ampun.
Emang lo nyuruh Roman datang ke mana sih?
Ya ampun, Susan.
Udah jelas-jelas gue itu di Saraswati.
Aduh, maaf ya, abis gue bingung.
Gue bakalan marah banget sama lo.
Kalau suka sama Roman, usaha sendiri dong.
Jangan minta tolong sama orang yang suka juga sama Roman.
Gue pengen ke kantin.
Lo pengen ikut gak?
Oh, duluan aja, duluan, duluan.
Tumben lu.
Gak ke kantin dulu.
Gue udah sarapan di rumah.
Kantinnya yang ke rumah gue.
Jadi gue gak usah ke kantin lagi.
Udah gue ke kantin dulu ya.
Cacing-cacing di perut gue udah pada demo nih.
Cacing-cacing di perut.
Curi sama nutrisi.
Mereka udah datang belum?
Baru aja pada datang.
Mereka berdua ke kantin sekarang.
Dari Sisi buat Bobby.
Ini dari Bobby buat Sisi.
Wih bro, telat dateng lu.
Eh, kenapa kau berhenti?
Sekarang banget nih gue kasih kadonya.
3 tahun lagi kan?
Kalau kau laki-laki jantan sekarang.
Gak usah marah dong sama gue.
ya yaudah deh
Kenapa? Enggak, jangan anggap macam-macam.
Gue cuma pengen ngasih kado buat lo.
Tapi kan Sam, gue gak lagi ulang tahun.
Iya, gue tau lo gak ulang tahun.
Ya, tapi kemarin gue habis dari mall, terus gue lihat ada hadiah ini dan mungkin bisa cocok sama lo.
Anggap aja hadiah persahabatan.
Gue duluan ke kelas ya.
wah gue ada coklat di tas gue

Di tas gue. Yes.
Sisi udah temuin coklatnya.
Cie yang dapet coklat.
Gina, apaan sih?
Gue tuh lagi bingung.
Ngapain coba ibu kalian selingkuh cowok?
Buat apaan?
Gagal move on kali.
Ini.
Iya juga.
Sih.
Pasti itu alasannya.
Kayaknya jejak Sisi di hati Bobby itu terlalu membekas deh.
Gak usah cemburu.
Sisi gak bakal ambil dia kok.
Ya, gak usah cemburu.
Terus coklatnya.
Sisi bagi dua.
Ya, gak usah cemburu.
Biasa, omongan perempuan.
Pak, Bapak jangan marah dong.
Ntar coklatnya Sisi bagi tiga.
Diam, semuanya diam.
Masih ada yang ketawa?
Saya suruh lari di lapangan dua kali.
Sebelum pelajaran dilanjutkan,
Ada yang mau Bapak umumkan.
Yaitu mengenai camping ceria untuk kelas 12 di bumi perkemahan Cibubur besok.
Dan ada yang perlu kalian catat.
Apa aja yang besok kalian bawa?
Anak-anak, Ibu ada pengumuman penting buat kalian.
Sebentar lagi sekolah kita akan mengadakan camping ceria.
Camping Ceria ini adalah acara khusus.
Untuk siswa anak kelas 12.
Ibu harap kalian bisa menikmati acaranya.
Karena setelah itu kalian harus mulai belajar serius.
Kalian berdua ikut saya ke kantor ya.
Kalian berdua ikut saya ke ruang guru.
Sampai jumpa.